Salah satu fitur yang ada hampir di setiap ponsel pintar adalah fitur speech to text.
Fitur ini membuat kita tidak perlu capek mengetik, cukup berbicara, kemudian sistem akan merubahnya menjadi teks.
Dan kini telah ada teknologi speech to text asli buatan Bekasi dan dipakai untuk membuat transkrip pembicaraan pada debat perdana Capres 2019 lalu.
Debat perdana Capres-Cawapres pada 17 Januari lalu tak hanya menampilkan adu gagasan antara kedua pasangan calon.
Melainkan juga menampilkan sebuah teknologi karya anak bangsa.
Pada acara itu, KPU sebagai penyelenggara debat menggunakan software Notula Rapat untuk membuat transkrip pembicaraan selama debat berlangsung.
Notula Rapat adalah aplikasi berbasis komputer atau laptop untuk mentranskrip suara atau pembicaraan menjadi tulisan secara otomatis.
Dalam penggunaannya, sistem Notula juga mampu mengenali siapa yang berbicara melalui sistem pengenalan karakteristik.
Suara. Jadi pada prinsipnya suara orang itu memiliki karakteristik berbeda-beda antara satu orang dengan orang yang lainnya.
Sama dengan sidik jari. Jadi kita ada namanya voice biometrics.
Itu diakibatkan oleh masing-masing orang bentuk fisiknya berbeda.
Dari mulai bentuk hidung, bentuk mulut, bentuk gigi, bentuk leher, luas paru-paru, jantung, dan sebagainya.
Itu menyebabkan suara orang per orang itu berbeda.
Dan untuk kasus
Apa namanya, sistem transkripsi rapat yang kami gunakan, saat ini kami menggunakan 200 parameter.
Jadi satu orang dibedakan dengan orang lainnya itu dengan 200 parameter.
Untuk dapat mengoperasikan Notula Rapat, diperlukan perangkat komputer mikrofon dan server penyimpan data.
Ketika sudah tersambung, suara yang ditangkap mikrofon akan langsung diubah menjadi teks secara langsung.
Notula memiliki bank data bahasa Indonesia sesuai ejaan yang disempurnakan atau EYD.
Dialek daerah, dan bahasa pergaulan sehari-hari.
Meski demikian, saat kami mencoba aplikasi ini, masih cukup banyak terjadi kesalahan penulisan kata.
Sehingga peran operator untuk membetulkan kalimat tetap diperlukan.
Kita tidak perlu repot lagi untuk menuliskan dan mendengarkan dari.
Jadi dia nulisnya pakai itu.
Pada transkrip atau resume debat calon presiden yang kita rilis pada tanggal 17.

Yaitu adalah verbatim dari debat capres selama 6 sesi.
Kemudian yang kedua adalah fitur analitik.
Fitur analitik ini kita lebih melakukan analisis terhadap hasil transkrip yang dihasilkan.
Misalkan berapa sebenarnya jumlah kata yang keluar selama 6 sesi oleh kandidat saja.
Jadi nggak termasuk MC-nya.
Kemudian kita juga bisa lihat sebaran data tentang tema yang kemarin diperbincangkan.
Kalau kemarin temanya adalah tentang hukum, HAM, korupsi, dan terorisme, kita bisa mengcompare, membandingkan antara empat kandidat ini.
Sebenarnya siapa yang lebih dominan berbicara tentang HAM misalkan, atau tentang hukum, tentang terorisme, dan tentang korupsi misalkan.
Kita bisa membandingkan wacana atau isi yang dibawakan oleh kandidat, masing-masing kandidat.
Selain menghasilkan transkrip, aplikasi ini juga memiliki kemampuan analitik berkat penggunaan deep learning.
Saat ini Oscar Riyandi sedang menyelesaikan notula rapat versi mobile yang bisa digunakan melalui ponsel pintar.